Pertemuan antara dua anak presiden, Agus Harimurti Yudhoyono dan Gibran Rakabuming Raka.
Di Istana Negara hari Kamis lalu mendapatkan perhatian khusus dari netizen di media sosial.
Bukan konten pertemuan, bukan juga arti kunjungan AHY. Bapak Presiden Jokowi menyampaikan
Namun malah gaya berpakaian Gibran dan AHY yang kontraslah yang disoroti.
Gaya Gibran yang datang hanya dengan mengenakan celana jeans.
Sepatu sneakers dan hoodie sangat kontras dengan gaya AHY yang datang rapi dengan batik.
Gibran pun mengaku kedatangannya ini serba spontan.
Walhasil dirinya tidak mengenakan pakaian rapi layaknya Agus.
dia memakai setelan suit tapi dalamnya kaos gak apa apa
Kemarin dia pakai hood, dia pakai sneakers, pakai jeans. Sebenarnya.
Bisa aja dia pakai, tetap memakai sneakers, tapi misalnya dia memakai setelan suit. Setelan suit, tapi bawahnya dalamannya kaos nggak apa-apa, suit suit gitu, suit, kaos, pakai sneakers.
Tidak hanya itu, gestur unik ala Presiden Jokowi ditunjukkan oleh Gibran pada pertemuan itu. Presiden Jokowi menyampaikan kepada saya.
Putra sulung Presiden Jokowi itu seakan mengencerkan suasana.
Dengan menawari putra sulung Presiden SBY gudeg bubur lemu.
Ada tamu Mas Agus ya, saya izin ke Bapak, Pak boleh gabung nggak?
Boleh ya, saya langsung lari ke istana terus.
Saya izin ke Bapak juga, Pak. Ini kan yang datang Mas Agus.
Boleh saya ini nggak? Boleh saya masakin sesuatu nggak?
Saya masakin ini gudeg, bubur lemu.
Jadi gudeg tapi makannya pakai bubur. Suka.
Agus pun menyambut baik penawaran Gibran tersebut.
Terima kasih Mas Gibran. Jadi saya juga tadi di
Dijamu makan sama Pak Jokowi.
Mas Gibran juga tadi disajikan bubur gudeg ya.
Yang saya juga baru sekali nih gudeg pakai bubur, tapi rasanya enak sekali.
Mudah-mudahan sukses Mas usahanya. Kita doakan.
Nanti saya ajak teman-teman. Ya.
Kedatangan AHY ke kompleks Istana Kepresidenan sendiri.
Sebenarnya untuk bersilaturahmi dengan Presiden Joko Widodo.
Serta mengundang sang presiden untuk datang ke peresmian Yudhoyono Institute.